Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menanggapi banyaknya nama bakal calon gubernur yang disebut-sebut akan maju dalam Pilgub DKI 2017 mendatang.
Ahok mengatakan bahwa warga ibu kota pasti tahu mana yang terbaik untuk memimpin DKI Jakarta karena Jakarta akan menjadi etalase negeri ini.
Jakarta ini daerah khusus ibu kota.
Tentu harusnya ini jadi etalase negara, bangsa.
Yang jadi gubernur harus yang terbaik dari yang terbaik.
Dia mau pilih yang perempuan, dia mau pilih yang lebih rohani, dia mau pilih yang santun, dia mau pilih yang lebih pintar.
Makanya di dalam pilkada undang-undang.